Sudarti tak bisa menyembunyikan rasa khawatir pada kondisi salah satu anaknya yang hilang.
Pasca kebakaran di Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara pada Jumat malam.
Awalnya sang anak Muhammad Bukhari bersama-sama menyelamatkan diri ketika api tengah berkobar hebat di depo Pertamina.
Namun anak kelima dari lima bersaudara itu memilih kembali masuk ke kawasan Kampung Tanah Merah Bawah.
Untuk mencari sang ayah.
Nahas hingga saat ini hanya telepon seluler Muhammad Bukhari yang terjatuh yang berhasil ditemukan.
Sementara sang anak masih dalam pencarian.
Terus ketemuin sama abangnya yang pertama, abang yang pertama, nih yang nemuin yang hilang, yang nomor 5, yang pertama.
apa ini apa ini kemarin tau
terus waktu hilang itu
Hilang itu memang lagi nyari bapak? Iya, lagi nyari bapak.
Katanya bapaknya malah di sekolahan.
Dan nyarinya ke mana tahu orang tak.
Sudarti tak sendiri.
Palang Merah Indonesia lewat layanan Restoring Family Links mencatat.
Masih ada 12 orang yang hilang dan tengah dalam proses pencarian.
Angka ini dihitung dari jumlah laporan permohonan pencarian yang masuk ke PMI Jakarta Utara.
Proses pencarian tidak hanya dilakukan di 8 posko pengungsian.
Yang tersebar di sejumlah

Namun juga hingga ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Malam ini masih ada yang berjalan ke rumah sakit Polri.
Karena mereka pengen mendapatkan data korban yang meninggal.
Korban data yang meninggal, kita takutnya ada kemungkinan.
Ada keluarganya yang termaksud di antara itu yang dicari.
Makanya kita mencari ke rumah sakit Polri.
Untuk data-data korban yang meninggal.
Itu siapa saja nama-namanya atau ciri-cirinya yang memang.
Kalau memang itu masih Mr. X atau yang belum diketahui identitasnya.
Awalnya BNPB mencatat ada 26 orang yang dinyatakan hilang.
Namun 14 di antaranya telah ditemukan dalam kondisi selamat.
Di posko-posko pengungsian dan di rumah sanak kerabat mereka.
Rian Fernando, Julian Asri, Jakarta.